Ya, Dea, ini juga sudah Malaysia juga sudah terdampak begitu ya.
Malaysia juga sudah melayangkan surat protes kepada pemerintah Indonesia.
Akibat kabut asap dari Pulau Sumatera yang terus meluas hingga menyelimuti kota Kuala Lumpur, Malaysia.
Kualitas udara di negara Malaysia terus memburuk dalam beberapa hari terakhir akibat kabut asap dari Indonesia.
Kebakaran yang melanda wilayah Sumatera dan Kalimantan juga berdampak ke negara tetangga Malaysia.
Di kota Kuala Lumpur, asap sudah menyelimuti dan mulai mengganggu aktivitas warga.
Kualitas udara di beberapa kota di Malaysia sudah masuk dalam kategori berbahaya.
Pemerintah Malaysia juga sudah mengirimkan surat kepada pemerintah Indonesia agar kebakaran hutan segera diatasi.
Pemerintah negeri jiran itu juga memberikan surat pada perusahaan perkebunan Malaysia yang beroperasi di Indonesia.
Untuk memastikan mereka mematuhi hukum yang ada dan juga mencegah aksi pembakaran lahan.
We know that the IPU in our country has been, some of the areas have been classified as unhealthy, above 100. And from the data that we've had, most of the hot
Spots are in Indonesia. So, we submitted our letter to inform the Indonesian government and urging them to hopefully take.